Mak mau menikah sama Kemet.
Bukan siap sudah selesai, Pak.
Apa Jennifer udah bisa segera mulai belajar sekarang?
Bapak bisa tinggalkan kami berdua.
Saya dan Jennifer, Pak.
Bisa, Bu Guru.
Kamu baik baik di sini sama Bu Guru Yola ya.
Jeniper gak mau ditinggalin.
Jeniper ikut sama papa.
Jeniper gak mau ikut sama bu guru.
Jeniper mau tinggal sama papa.
Bukan ditinggal pergi jauh, Jennifer.
Tapi Papa cuma mau main ke rumah teman aja kok.
Papa mau ke rumah Om Akum.
Ke rumah Om Akum dulu ya.
Kamu baik baik aja di sini sama Bu Guru Yola.
Apa.
bu silahkan duduk
Iya, Pak.
Waalaikumsalam. Bu, silakan duduk. Ya, makasih ya. Sama-sama.
Bu Guru Yola namanya siapa?
Sebelum kita mulai belajar,
Bu Guru punya oleh-oleh buat kamu.
Itu yang bikin Asobri sedikit bingung.
Emak juga gak mau bantu ngebiayain.
Terus gimana?
Cantik gak usah khawatir.
Biar Asofi sendiri yang nyari.
Ayo masuk ke dalam.
Kusut pasti urusannya, Kum.
Kalau si Dede menikah sama si Sobri.
Ya pastinya begitu.
Tapi ada baiknya juga sih, Kum.
Kisah masa lalunya Pak Kemet sama Maeros akan terungkap.
Di antara mereka itu siapa yang mengkhianati siapa.
Ya, saya juga nggak tahu, Kum.
Pak Kemet kan orangnya seperti itu.
Maeros juga begitu.
Mereka sebenarnya kan cocok ya.
Ya, nggak tahu juga ya, Kum ya.
Enggak, soalnya kan sih.
Ribet aja ini perbicaraan kita.
Nanya apa tuh, Ceng?
Kan saya udah tahu tentang saya semuanya, Ceng.
Tumben dia pinter, Kum.
Tolong ambil stempel di kantor desa, Ceng.
Belum pernah jadi RT ya?
Kalau RT itu nggak nyuruh-nyuruh orang, Dang.
Emangnya kenapa sih, Ceng?
Kan kamu bisa saya angkat jadi hansip.
Belum jadi RT aja udah semena-mena, gimana jadi presiden?
Kalau saya jadi presiden, maaf nih ya.
Saya tidak akan kenal kamu.
Tapi ya sudah lah ya, saya terima kasih.
Mendukung saya jadi presiden.
Waalaikumsalam, Kang Koswara.
Saya mau benerin keran kamar mandi yang rusak sama wastapelnya.
Sekalian temboknya yang rembes.
Saya udah bawa pelapis anti bocornya.
Iya, Kang Koswara, silakan masuk.
Saya bantuin ya.
Kalah cepat. Emak teh udah pulang, A.
Pasti bawa kunci yang satunya lagi.
Sobri anterin ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Ya sudah kalau gitu Asobri pamit dulu.
Salam buat emak ya.
Kamu habis ketemu Sobri?
Dedeh, Mak. Mak mau.
Kemet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Ustadz.
Assalamualaikum. Kusoy.
sup naras patung